Buktiin sama semua orang.
Yang harus kita lakuin sekarang, kita hanya harus fokus.
Serius jalanin hubungan kita ini.
Dan lo juga harus tahu.
Bokap dan nyokap gue itu orang-orang yang open minded.
Lo rasa mereka gak akan keberatan gue pacaran sama cewek mana pun?
Itu kan usus goreng.
Iya bener beneran.
Bener-bener itu si Putri.
Tapi kan kita harus buru-buru ke Lemon Cafe.
Udah tenang aja, masih ada waktu kok.
Gue penasaran banget pacar ibu tuh kayak apa.
Ran, kalau kita ke sana nyusulin si Putri yang ada kita tuh bakal pasti gagal.
Buat jebak si Mel.
Enggak, gue bakalan cepet kok.
Percaya sama gue deh.
Tak, ayo buruan, Tak. Lo harus kejar taksi ya, pokoknya jangan sampai lolos.
Iya, tenang aja, ini gue udah kecepatan maksimal nih.
Gue gak sabar banget mau ngeliat pacarnya ibu.
Secara, ntar kan dia jadi bokap mertua gue.

Ya elah, Ran.
Ran, kejauhan tau gak sih lu?
Lu aja nembak Putri kemarin belum dapat jawaban.
Lagian nih ya, emang lu mau apa?
Kalau lu muncul dadakan kayak gini.
Yang ada Tante Nawang tuh bakal ngamuk-ngamuk sama lu.
Soal itu lo tenang aja, Tak.
Gue udah atur semuanya.
Kalau perlu nih, gue tunjukin.
Gimana seriusnya gue sama Putri depan ibu sama pacarnya ibu.
Nih ya, kalau saran dari gua.
Mendingan lo tembak lagi aja si Putri.
Jadi double tuh.
Kalau perlu depan nyokapnya si Putri sama pacarnya tuh.
Jadi kelihatan sedikit perjuangannya, ya nggak?
Gue tuh sering banget bawa makanan dari sini ke penjara.
Kita hampir.
Tiap minggu pokoknya.
Dan mereka yang di sana tuh seneng banget kalau gue bawain.
Oh, maksudnya lu sering bagi-bagi makanan.
Acara bakti sosial ke penjara.
bokap gue di penjara
bokap gue di penjara
Gue di penjara.
bokap gue di penjara
bokap gue di penjara
bokap gue di penjara
bokap gue di penjara
Di restoran, mah.
Ma, aku udah gede kali, aku ingat.
Aku nggak boleh makan sembarangan kan?
Apalagi di sembarang tempat.
Takut sakit perut kan?
Iya, aku inget, mah.
Ntar aku hubungin mama lagi ya.
Kenapa dia pergi tinggalin gue?
Tunggu dong, Din.
Lu kenapa sih?
Kenapa lo main ninggalin gue begitu aja?
Karena gue ngerasa kita beda, Ji.
Lo bilang kita di restoran, Ji.
Gue yakin lo gak bakal terus terang ke keluarga lo kalau gue ini siapa.
Karena gue sadar latar belakang kita tuh beda jauh, Ji.
Apalagi gue pakai cerita lagi bokap gue di penjara.
Lu denger gue baik-baik.
Di dalam suatu hubungan itu gak pernah mandang latar belakang atau apa pun.
Semuanya pure soal perasaan.
Tapi gue yakin keluarga lo akan mandang gue sebelah mata karena bokap gue di penjara, Ji.
Mending lo cari cewek lain yang berasal dari keluarga baik-baik.
Keluarga terpandang kayak keluarga lo, Ji.
Gue gak akan lakuin itu, Dit.
Gue mohon sama lo untuk kali ini gak usah bahas soal ini dulu.
Kita harus berjuang, Din.
Buktiin sama semua orang.
Yang harus kita lakuin sekarang, kita hanya harus fokus. Serius jalanin hubungan kita ini.
Dan lo juga harus tahu, bokap dan nyokap gue itu orang-orang yang open minded.
Lo rasa mereka gak akan keberatan gue pacaran sama cewek mana pun?
Diem kan lo?
Lebih baik gue pikirin cara gimana supaya bisa putus dari Gio.
Karena gue sadar, gap antara gue sama Gio itu cukup besar.
Mending gue putus sekarang sebelum gue bener-bener jatuh cinta sama Gio.
Din, tunggu dulu, Din.
Tak, pokoknya lo kejar terus ya.
Jangan sampai lolos.
Gue udah mikirin nih.
Cara yang paling baik supaya gue bisa muncul depan usus goreng sama depan ibu.
Iya, tenang aja.
Gue kan mantan pembalap.
Udah, yang penting lo hati-hati ya.
Gimana sih kalau bawa mobil?
Orang dari tadi udah kasih tanda mau nyebrang.
Lo gimana sih?
Hampir aja kan ketabrak tuh ibu-ibu.
Yaudah, ayo kita ikutin lagi taksinya.
Ini kok malah ke daerah sini ya?
Maksudnya Putri sama ibu kenapa nggak ke kafe gitu atau ke mana?
Tapi kenapa malah ke tempat kayak gini?
Mana gue tau, Ren.
Kok bapak-bapak tak?
Mana si Putri?
Lo salah ngikutin taksi ya?
Itu pasti gara-gara gue hampir nabrak ibu-ibu tadi tuh.
Terus sekarang gimana dong?
Gue gagal dong ketemu sama ibu, sama usus goreng, sama pacarnya ibu.
Udah deh Ran, sekarang mending kita sesuai planning awal aja.
Ngebongkar semua rahasia si Mel, ya.
Daddy kok kelihatan grogi banget sih?
Bukannya udah berkali-kali ya ketemu sama temen Daddy ini?
Ya udah pastilah Pak Bos nggak tenang.
Iya, berkali-kali emang.
Ya, terus kenapa tegang banget?
Relax, jangan tegang.
Tenang aja, semuanya pasti baik-baik aja kok.
Dan mending kita masuk aja yuk. Panas banget nih.
Hampir aja kelupaan Haidar.
Pak, ini pelan pelan aja ya, Pak, ya.
Ini restorannya kayaknya udah gak jauh dari sini.
Udah semakin dekat sama resto.
Artinya sebentar lagi gue akan ketemu sama Mel.
Gue harus siap.
pak kasih diri dulu
Gue.